Angin puting beliung menerjang 6 desa di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Akibatnya, puluhan rumah di permukiman padat penduduk rusak.
Meski tak menelan korban jiwa, kerugian mencapai ratusan juta rupiah.
Selain itu, aliran listrik terputus akibat pohon tumbang.
Hujan disertai angin melanda 6 desa di Kecamatan Krejengan, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Gading. Angin cukup kencang. Video apa
Peristiwa itu terekam video amatir warga yang melintas desa tersebut pada Minggu petang.
Amukan angin puting beliung merusak puluhan rumah di pemukiman padat penduduk.
Desa terparah yakni di Desa Rawan, Sumberkatimoho, dan Desa Patemon.
Dari keterangan warga, awalnya hujan dengan intensitas sedang mengguyur kawasan itu sejak Minggu siang.
Namun menjelang petang, terjadi hujan deras dan angin kencang terlihat berputar-putar di atas permukiman.
Tak berselang lama, sejumlah rumah semi permanen langsung roboh akibat tersapu angin kencang.
Sebelum puting beliung menerjang rumah, warga sudah keluar rumah untuk menyelamatkan diri.
Saya kan letak itu apa bedus itu kan di kandang.
Mak, saya mau makan, katanya anak itu.
Iya, habis tak sempat ambil piring saya itu, angin itu kencang kan.
Habisnya sudah kencang, atapnya itu dilempar-lempar, terus saya keluar terus.
Terus digempakan semua itu rumahnya itu.
Langsung ambruk total, Bu.
Selain atap terangkat angin, sebagian rumah tertimpa pohon.
Aliran listrik di 6 desa terputus karena sambungan kabel rusak akibat tertimpa pohon tumbang.
Langkah selanjutnya kita koordinasi dengan Forkopimka.
Kalau dari Polri tenaga siap.
Nanti misalnya sudah siap bahannya untuk kita lakukan renovasi, tenaga dari Polsek siap.
Hari Corona pun kita koordinasi juga.
Ahmad Yani rumah.
Rumah semi permanen.
Data sementara terdapat 32.
Rumah di enam desa terdampak puting beliung.
Sejauh ini, warga berupaya melakukan perbaikan seadanya.
Yoristia Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.